Terdapat bantuan untuk masyarakat yang rentan atau masyarakat miskin atau rentan gitu ya.
Ya, dan empat kali mengalami kenaikan ya.
Salah satu apa namanya.
Jadi pengeluaran negara tadi, pengeluaran belanja negara tadi itu dialokasikan terutama untuk menggenjot konsumsi masyarakat.
Jadi emang ada prosesnya.